Perkembangan sistem gerbang pembayaran nasional GPN.
Kini telah memasuki tahap selanjutnya.
Kartu ATM dan atau debit berlogo GPN.
Telah diluncurkan agar masyarakat Indonesia.
Yang mengusung konsep interkoneksi dan interoperabilitas.
GPN dapat memungkinkan semua transaksi elektronik.
Untuk diproses secara domestik.
Tiga lembaga yang menjadi penggerak dalam GPN juga dikukuhkan.
Kita dukung supaya lembaga itu.
Lembaga standar switching dan lembaga services.
Dan ke semua lembaga yang tadi telah menyatakan.
Betul-betul harus berkomitmen untuk meningkatkan inovasi.
Dan betul-betul memberi yang terbaik kepada industri.
Perlindungan konsumen adalah prioritas Bank Indonesia.
Salah satunya dengan penerapan GPN yang memiliki banyak manfaat.
Dengan fitur dan layanan yang terstandarisasi,
Transaksi pembayaran pun menjadi lebih mudah.
Data informasi nasabah yang terjaga.
Dan turut menjaga keamanan nasional.
Semua pemrosesan transaksi pembayaran terjadi di dalam negeri.
Kita pun turut dapat membantu kelancaran dan kesuksesan.
Penerapan gerbang pembayaran nasional.
Yaitu dengan meminta penggantian kartu ATM dan atau debit.
yang kita miliki sekarang ke penerbit kartu masing-masing.
Di setiap makna Indonesia.